Kita akan bergeser ke gerbang tol Kalikangkung dengan Damar Sinuko.
Damar, kalau dilihat di belakang Anda, ini kan gerbang tol terakhir ya.
Dilakukan rekayasa lalu lintas mulai dari kilometer 72 hingga 414 di gerbang tol Kalikangkung.
Ini kepadatan sudah terlihat, bagaimana kondisi di sana sebenarnya?
Ya, selamat malam Taufik.
Jadi tadi sekitar pukul 6.30, 18.30, rombongan pertama one way yang berasal dari Cikampek.
Telah tiba di gerbang tol Kalikangkung Semarang.
Kalau dilihat rangkaiannya memang tidak panjang, Taufik.
Jadi belum ada kebanyakan para pemudik yang memilih perjalanan pada hari ini.
Bahkan sampai saat ini pun suasana gerbang di Kalikangkung ini masih tampak lengang.
Bahkan tidak ada antrian mengular.
Dan sebenarnya apa, bagaimana skema one way yang ada di gerbang tol Kalikangkung nantinya?
Kami sudah bersama dengan Direktur Lalu Lintas Polda Jawa Tengah.
Kombes Polisi Agus Suryonugroho yang akan menjelaskan bagaimana skema one way nanti di Tol Kalikangkung Semarang.
Apakah akan juga dimodifikasi dengan one way lokal atau bagaimana situasinya?
selamat malam pak
Baik, selamat malam. Baik, hari ini memang sudah diberlakukan one way pertama.
Dan arus yang dari Cikampek yang menuju Jawa Tengah tidak terlalu signifikan.
Namun demikian kita akan melihat malam ini apakah nanti ada bangkitan-bangkitan yang signifikan kaitannya dengan arus.
Khususnya arus mudik.
Kalau yang dari Jawa Tengah mungkin kita masih lihat hitung-hitungan.
Karena memang gate tol Kalikangkung sampai saat ini masih.
Jadi masih di bawah 2.000.
Tidak terlalu padat, juga tidak terlalu lengang, tetapi tetap lancar.
Namun demikian, khusus exit tol di Krapyak masuk ke kota, termasuk juga exit tol mungkin di Bawen, Banyumanik.
Juga kita antisipasi karena memang one way ini tentunya.
Keluar di Kalikangkung, masuk Kota Semarang.
Apakah nanti ada yang melanjutkan ke Solo sampai Surabaya?
Namun kalau kelihatannya malam ini kami masih melihat nanti sekitar jam 12.
Bangkitan arus dari arah barat nanti berapa?
Baru nanti manakala nanti hitung-hitungan rasionya padat, kita akan lakukan one way lokal.
Atau minimal pada saat di rest area 429 akan.
Kita berlakukan lockdown. Kalau dari rata-rata volume harian tadi Pak, dari jam ke jamnya ada masih berapa kendaraan?
Jadi masih di bawah 2.000, ada 1.700, masih di bawah.
Artinya masih batas normal.
Namun demikian karena kegiatan masyarakat mendekati Idul Fitri kan banyak.
Jadi bukan hanya mudik saja, masyarakat lokal yang mungkin ke mall, masyarakat lokal yang mungkin silaturahmi.
Ini juga cukup banyak.
Artinya kapasitas kendaraan yang beroperasi, baik yang di tol, pantura, termasuk dalam perkotaan juga perlu kita antisipasi.
Prediksi dari arus mudik sendiri di Kali Kangkung tanggal berapa?
Prediksi mungkin bisa malam ini atau mungkin besok siang sampai sore.
Maka dari itu besok one way nasional juga akan diberlakukan.
Nanti malam akan kita evaluasi apakah dilanjutkan sampai nanti jam 6 pagi.
Atau nanti kita lihat bangkitan-bangkitan arus sesuai dengan real yang berada di lapangan.
Ada himbauan-himbauan penting, Pak, untuk para pemudik, terutama kemarin terjadi kecelakaan di Tol Boyolali.
Selama operasi ketupat tidak ada kecelakaan.
Oleh sebab itu saya mengharapkan kepada pengguna jalan.
Khususnya pemudik, agar memperhatikan betul manajemen keselamatan.
Terutama terhadap kendaraan.
Kedua terhadap pengemudi itu sendiri.
Bila perlu gantian, jangan dipaksakan dari Jakarta sampai Surabaya sampai Solo tidak pernah bergantian.
Termasuk juga manajemen istirahat.
Jadi selama 2, 3 sampai
jadi selama dua tiga sampai tiga hari

Kalau rest area penuh, silakan bisa keluar tol.
Anda boleh ke Kabupaten A, B, mungkin Batang, Kendal, termasuk Pekalongan baru itu.
Setelah santai, silakan masuk lagi.
Jangan terfokus di rest area karena memang tahun lalu saja rest area ini tidak menampung.
Apalagi tahun ini.
Jadi manajemen rest area sudah kita komunikasikan, termasuk juga kami menghimbau agar
Apabila ke rest area.
Juga dibatasi waktu.

Menit atau mungkin pada saat makan juga take away.
Karena memang ini pada kondisi rame.
Kalau hari-hari biasa silakan.
Mau ke reaksi minum kopi, mau tidur, tidak ada masalah.
Karena ini berkaitan dengan masyarakat banyak.
Tentunya harus ada ketentuan-ketentuan yang harus kita himbau.
Agar memang para pemudik itu betul-betul selamat.
Terima kasih, Pak Agus.
Ya, Taufik juga seperti yang Anda lihat juga di belakang saya.
Memang saat ini kondisi gerbang tol Kalikangkung di Semarang.
Belum terlihat ramai, walaupun memang terjadi peningkatan.
Namun peningkatannya memang tidak signifikan.
Tidak ada antrian sama sekali di gerbang tol Kalikangkung Semarang.
Dan memang tadi pun ketika dilakukan one way pertama dari Cikampek ke Kalikangkung.
Memang rangkaian yang ikut.
Rangkaian kendaraan yang ikut memang.
Baik, terima kasih Damar Sinuko melaporkan langsung dari gerbang tol Kalikangkung, Semarang, Jawa Tengah.
Dan sebelumnya ada Puti Fanfudi dari Pelabuhan Ciwandan, Banten.
Terima kasih rekan-rekan.